Ya, paket data gue habis lagi. Karen?
Yasmin ngirim apaan ya?
Ah, ntar aja deh gue tanya Yasmin.
Gak ada Yasmin.
Terpaksa deh gue ke kantin sendirian.
Kita ke kantin bareng yuk.
Lan, ada yang pengen gue omongin sama lo.
Kita udah mau nyampe sekolah nih.
Gue juga pengen berhenti nangis ya.
Ini terlalu sedih buat gue.
Rasanya sakit banget ya.
Iya, gue tahu.
Tapi nangis kan gak bikin nyelesain masalah juga, Lan.
Yang sekarang kita harus pikirin.
Gimana caranya supaya masalah itu selesai?
Iya, lo bener ya.
Hari ini udah ngerepotin lo.
Biar gue parkirin dulu mobil lo.
Yaudah.
Pak, jangan ditutup dulu.
Ya, tungguin Yasmin dulu.
yaudah gak apa apa
Nggak datang, gerbang.
Tutup. Itu lagi.
Pak, jangan duduk, Pak.
Biarin Yasmin masuk.
Ya, please. Maaf, peraturan.
gerbang saya tutup
Gara-gara gue lo jadi gak bisa masuk.
Udah gak apa, santai aja. Lo masuk sana.
Udah gak apa-apa, Wulan.
Udah sana lo masuk.
Daripada lo dihukum gara-gara telat masuk kelas.
Sebelum gue pulang, paling enggak gue harus bantu Wulan nih.
Coba lo lihat video yang gue kirim ini.
Akhirnya kamu masuk juga, Roman.
Bapak sudah kangen, pingin ngomelin kamu.
Ya, pakai data gua habis lagi. Karin.
Yasmin ngirim apaan ya?
Ntar aja deh gue tanya Yasmin.
Terpaksa deh gue ke kantin sendirian.
Kita ke kantin bareng yuk.

Daripada lo sendiri.
Sama gue. Sama lo? Ya.
Sama gue.
Gue yang ngajak.
Lagian daripada ya lo di sini sendirian.
Si Yasmin kan gak masuk, mau lo garing?
Udah deh, Lan, gak usah kebanyakan mikir, mending lo ikut gue, ayo.
Ada perawan sakitnya kambuh.
Obatnya makan durian dibelah.
Selamat Roman, kamu sudah sembuh.
Selamat datang di sekolah.
Nggak bisa jengukin rumah sakit.
Ya gue kena diare biasa lah.
Penyakit orang ganteng, diare.
Gue juga kan kalau misal berobat nggak di tempat yang ecek-ecek.
Jauh. Kencing manis.
Gue lupa nih, gue lupa bawa dompet.
Ya udah sih santai aja.
Yuk.
Thank you ya, Lan.
Gue senang udah balik ke sini.
Roman udah bisa balik ke sekolah lagi, Lan.
Lan, mendingan kita samperin ya si Roman.
San, lo aja deh, gue mau ke kantin.
Eh, lo mau ke mana?
Roman, selamat ya udah masuk ke sekolah lagi.
Gue boleh nggak sama Wulan gabung duduk di sini?
Boleh sangat, boleh, boleh sangat. Eh, bukan di situ. Eh, Sam.
Dia berdiri. Ya udah, Lan, duduk Lan. Nggak usah. Ya ampun Samuel, makasih. Susan, Susan jangan duduk di situ. Susan duduknya di sini. Itu buat Wulan. Feng shui-nya lebih bagus.
Ya, menurut Feng
Kalau misalnya duduk.
Di Borobudur itu bagus. Kan badan Bobby.
Gede kayak candi. Udah, sus.
Di sini aman udah.

Dulu.
Aku

karena badan bubik gede kayak candi
Sampai jumpa.